Di dalam kapal lain atau tidak, kita belum tahu, Mbak, karena masih dalam proses evakuasi.
Ya, nanti tak langsung tak WA aja. Ya, tak WA aja ya. Sejumlah anggota kepolisian. Ini loh.
Pimpinan.